World Conference in Creative Economy 2018 selesai dan menghasilkan sejumlah kesepakatan.
Untuk pengembangan ekonomi kreatif di dunia. WCCE 2020 disepakati akan digelar di Dubai, Uni
Emirat Arab. Dan berikut dialog koresponden Desi Aritonang dengan Kepala Bekraf Triawan Munaf.
World Conference on Creative Economy 2018 telah berakhir dan saat ini saya sudah bersama Kepala
Badan Ekonomi Kreatif Triawan Munaf. Bapak, sebelumnya selamat atas penyelenggaraan World
Ekonomi kreatif ini berjalan dengan sukses. Boleh.

Proses 3 hari ini apa yang telah disepakati, Pak? Khususnya dalam
Friends of Creative Economy ya. Ya, kami memiliki forum namanya yang kami bentuk dari awal, yaitu.
Efektif ya, dan kami harapkan dari Friends of Ekonomi Kreatif ini dilahirkan banyak policy.
Dilahirkan banyak kesepakatan yang mendukung terciptanya keinklusifan dari kreatif ekonomi.
Yang menjadi tema kita. Dan tema ini, Inclusively Creative ini, bukan hanya tema tahun ini, tapi kita sepakat.
Untuk menjadikannya sebagai tujuan utama dari World Conference on Creative Economy di mana pun.
Karena kita ingin kreatif ekonomi ini bisa dijalankan, bisa mensejahterakan siapa pun juga.
Nah inilah, jadi kita nggak egois hanya untuk Indonesia, tapi ini hanya untuk semua.
lain bahwa kita harus menjaga kesejahteraan dan kesejahteraan kita jadi kita harus menjaga kesejahteraan
Sebetulnya perdamaian dunia ini bisa diciptakan apabila creative economy ini.
Jalan, ya, orang tidak lagi memerebutkan minyak, ya, sumber daya alam. Kan banyak perang disebabkan.
Perebutan negara-negara besar terhadap sumber daya alam. Kita ingin sumbangan ekonomi kreatif ini.
Bukan saja kepada kesejahteraan, tapi kepada perdamaian dunia, kepada kelestarian alam kita.
Untuk 3 hari ini Pak, kesepakatan apa sih yang sudah dicapai baik di level nasional
Maupun level internasional. Ya, ada lima isu kan, lima isu yang dibicarakan dalam.
Berbagai panel di sini. Pertama tentang social impact, ya, lalu tentang butterfly effect.
Butterfly effect itu adalah tawaran-tawaran agar ide-ide kreatif ekonomi yang ditawarkan.
Kepada masyarakat ini tidak bisa ditolak. Artinya apa? Kualitas kreatif ekonomi ini.
Mesti ditingkatkan menjadi satu yang selalu full of surprises. Lalu isu tentang future.
Of ekonomi kreatif, future-nya mau seperti apa? Lalu policy di berbagai negara yang sudah.
Maju tolong di sharing kepada kita, yang kita pelajari kita cari di negara lain, ya semuanya.
Nanti akan ada interaksi yang terus-terusan di sebuah platform yang sama gitu. Ini luar biasa.
Apalagi dikawal oleh UN ya. Jadi tema-tema tersebut sudah dibicarakan dan ini akan menjadi tema-tema.
Sub tim ya, yang akan terus digarap dan.
Terus dipertajam sehingga akhirnya semua orang bisa memiliki standar yang.
Sama ya untuk regulasi, untuk ini financial access ya, akses kepada permodalan. Ini juga penting karena.
Tidak semua negara memahami bahwa ekonomi kreatif yang sifatnya gagasan ide itu bisa diberi modal.
Oleh perbankan, oleh non perbankan, oleh filantropi, ya. Bagaimana cara-cara yang paling efektif gitu.
Banyak sekali pihak yang punya modal atau asosiasi seperti asosiasi filantropi, lalu blended finance yang bersedia.
Membiayai kegiatan-kegiatan ekonomi kreatif karena mereka tahu bahwa ini adalah kegiatan-kegiatan.
Yang ekonomi yang bisa mensejahterakan banyak orang, itu tujuannya selalu kan.
Artinya dalam World Conference ini ada kesepakatan antara G2G dengan B2B juga ya, Pak, ya. Oke. Lalu
Bagaimana dengan rencana dari World Conference Ekonomi Kreatif ini di tahun-tahun berikutnya, Pak? Dan siapa yang
Akan mendapatkan kesempatan negara berikutnya? Ya, sejak hari pertama penyelenggaraan ini mereka.
Merasa puas mungkin ya, mereka merasa oh ini ada sebuah brand baru dari creative economy, mereka.
Ingin agar konferensi ini diadakan juga di negaranya. Sama, kebutuhan mereka juga sama sama kebutuhan kita.
Ya. Nah, kami mendapat tawaran dari UAE untuk akhirnya diputuskan agar diadakan di Dubai. Kenapa? Pada tahun
2020 itu akan ada World Conference on Creative World Expo. Itu apa namanya sebuah expo besar sekali dan kita memanfaatkan itu.
Momen itu ya mereka 6 bulan. Mereka 6 bulan. Kita mungkin nggak hanya berapa hari aja kan ya, tapi.
Momen itu akan mempertajam kedudukan ekonomi kreatif pada dunia. Terakhir Pak, kira-kira.
Dari Inclusively Kreatif ini, apa yang mau dititipkan nanti di agenda 2020 nanti agar
Pesan-pesan yang dari Indonesia bikin ini bisa diterapkan nanti di pertemuan selanjutnya? Kan pada.
Pertemuan pertama ini, pada konferensi pertama ini hanya 58 negara. Ya, saya yakin di Dubai mereka
Akan bisa mengattract mungkin hampir seluruh negara di dunia. Ya. Nah, ini tentunya akan juga melibatkan.
Negara-negara besar. Ini banyak yang belum hadir di sini, ya. Negara-negara besar yang sudah maju, sehingga.
Mereka akan lebih melihat lagi, bukan melihat kita sebagai pasar, tapi juga melihat kita sebagai
Potensi-potensi untuk berkolaborasi. Ya, itu tujuannya. Ya, nanti kita.
Untuk kolaborasi yang lebih besar antara negara maju dan negara yang baru berkembang.
Kolaborasi antara para pelakunya, kolaborasi antara akademianya, akademisinya, ya, dan kolaborasi para startup-startup.
Yang sedang bertumbuhan sekarang ini, ya, tapi di bidang ekonomi kreatif gitu. Ya. Terima kasih banyak Pak Triawan Munaf sudah bersama dengan CNN Indonesia. Itu tadi Triawan Munaf, Kepala Badan Ekonomi Kreatif, dan semoga sejumlah kesepakatan yang telah disimpulkan.
Dalam World Conference on Creative Economy 2018 ini bisa berjalan ke depannya, tak hanya bagi Indonesia, tapi juga bagi negara di dunia. Desi Aritonang, Nusa Dua, Bali.